Sementara itu, tidak hanya isu merapatnya PKB kepada poros koalisi yang dibentuk oleh PDI Perjuangan.
Partai Golkar juga disebut semakin mesra dengan PDIP pasca pertemuan antara Puan Maharani.
Dengan Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Disampaikan oleh Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto di Sekolah Partai PDIP Sabtu pagi.
Menyebut hubungan antara PDI Perjuangan dan Partai Golkar juga semakin intens.
Pasca pertemuan yang terjadi antara elit PDI Perjuangan Puan Maharani.
Dengan Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto yang terjadi pada 27 Juli 2023 lalu.
Hasto juga menyebut bahwa PDIP dan Golkar juga telah membentuk tim daerah.
Untuk membahas rencana kerjasama lebih lanjut dalam persiapan dan penjajakan pemilu 2024.
Sangat intens, apalagi kemarin pertemuan yang terakhir.
dengan pdi perjuangan puan maharani
Dengan Pak Airlangga Hartarto itu kan juga sangat intens.
Simbol bunga merah dan kuning, kuning dan merah itu kan menggambarkan.
Bagaimana kerjasama di parlemen, kerjasama di pemerintahan.
Memang telah dilakukan dengan baik juga di daerah-daerah.
Berarti timnya udah terbentuk ya, Mas ya?
Ya, tim untuk menjabarkan bentuk-bentuk kerjasama di Pilpres dan Pileg ini.
Sudah dibentuk dan sekarang melakukan.